Begini ya rasanya jadi Ustadz Musa.
Aduh, gak ada gunanya ngomong sama Indra Lukman.
Aduh, udah deh.
Positai, parut baik kalian.
Diparut aja deh, Pok.
Tuh parutan tuh.
Jangan banyak-banyak dulu tepungnya dituang.
Uang, Pakde, dikit-dikit aja dulu.
Nanti kalau kebanyakan airnya kurang.
Nah, dikit-dikit aja bikin adonan tepungnya.
Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu.
Kebanyakan ini garamnya.
Kalau naruh garam tuh dikit-dikit aja.
Ujung-ujungnya masa sendok juga.
Dah, tuang deh tuh airnya, Pak De.
Dikit-dikit aja Pak De, jangan banyak-banyak langsung.
Nanti keenceran tambah tepung.
Nggak sesuai porsi adonannya.
Tuh ngapain tuh?
Gulanya sedikit aja.
Selain menghemat.
Dan mencegah penyakit diabetes juga.
Nah, itu dihalus-halusin.
Enggak, ini bersihin banyak kotoran.
Oh, kirain nampi tepung.
Nah, minum deh tuh.
Ya namanya juga kopi, ya pahit.
Kalau nggak kolak.
Nah, kan jadi batal wudhunya.
Oh, emang wudhunya bisa batal?
Oh, ya bisa, Mister.
Memang apa saja yang bisa membatalkan wudhu?
Yang membatalkan wudhu itu cukup banyak.
Di antaranya itu adalah.
Misalnya kalau ada sesuatu yang keluar dari lubang pembuangan tubuh.
Kalau kita buang angin.
Terus kita buang air besar.
Terus kita buang air kecil.
Terus ada lagi.
Kalau seandainya kita itu tidur.
Lalu kehilangan akal.
Contoh, kita maaf tidak waras.
Terus kita dalam keadaan tidak sadar.
Nah, ataupun keadaan pingsan.
Itu pun juga bisa membatalkan wudhu.
Nah, ada lagi, Mister.
Kalau seandainya laki-laki dan perempuan itu saling bersentuhan.
Walaupun dia sudah suami istri.
Itu pun batal, Mister.
Lalu ada lagi.
Kalau seandainya telapak tangan.
Kita ataupun jari kita menyentuh daerah kemaluan kita.
Itu pun juga bisa membatalkan wudhu.
Berarti saya juga wudhu sekali lagi.
Soalnya tadi saya butut.
Itu kentut ya.
Coba kecilin.
Segitu aja cukup kok.
Maaf, tujuan mungkin Pak Saiful itu baik untuk berhemat.
Tapi kan ya nggak gitu juga kali Pak Saipul.
Terus letak kesalahan saya di mana?
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 140.
Yang artinya kami telah menjadikan kalian umat Islam yaitu umat pertengahan.
Maksudnya adalah kita harus adil.
Nah, adil itu artinya jangan terlalu berlebihan dan tidak juga mengurang-ngurangi.
Sesuai dengan porsi dan kebutuhannya, Pak Saiful.
Nah, segitu juga cukup kok. Jadi tidak berlebihan.
Justru kalau gede-gede buka kerannya itu berlebihan ya.
Alhamdulillah.
Tuh, tuh, tuh, kebiasaan dah.
Kalau gorengan baru mateng aja dah, tangan langsung nyomot.
Timbang gorengan sebiji ngomel sampai selebar jagat.
Elah, Pakde.
Saya ke depan dulu ah.
Waduh, enak banget.
Makan langsung pergi.
Duh, bagaikan malam tanpa bintang.
Makan bakwan tanpa cabe.
Jadi lama, tadi udah mau kemari, saya tertahan.
Ada Ustadz Ridwan, ada yang boros pakai air.
Wudhu harus banyak-banyak makainya.
Eh, Pak De apa-apaan nih?
Jangan dimakan, Pak De.
Ini bukan bakwan cemilan.
Ini sengaja dibikin buat tester.
Uji kelayakan rasa.
Saya saja yang boleh mencicipinya.
Ya Pak De ya.
Rasa bakwan.
Ini kebanyakan mecin apa?
Saipul, Pade, itu ada apa dengan bakwan?
Adanya sih. Ya ampun. Ada apa dengan
Nyangkut nih. Air mana nih?
yang kut nih
Oh, gimana sih?
Ini jus tomat kan?
Apa pelit amat, bagi dikit, Po.
Seret saya ini.
Ampun, ampun.
Matanya sampai keluar.
Emang Indra sama Lukman gak bisa diandelin.
Perasaan baru tinggal beberapa menit.